Bengong. Aduh, habis Alfian lama banget sih. Sekarang udah jam 11 loh. Habis gimana? Tadi
Muter-muter dulu kan, lihat survei dulu, lihat-lihat. Tapi emang iya sih ya. Pasar Raya ini bukanya kan emang
Jam 11. Benar. Jadi kan sebelum kita menentukan pilihan, kita survei dulu kira-kira titik-titik.
Mana makanan-makanan apa yang mau kita coba? Yes, betul sekali pemirsa. Good morning. Kita ada di Weekend Getaway.
Ya kan, tepatnya di daerah Tangerang, Tangcity Mall ya. Bener, karena di sini ada festival namanya itu Pasar Raya. Ya.
Banyak sekali makanan-makanan, hidangan, dan juga ada permainan juga. Kita mau permainan dulu. Nah,
Nih ya kan, supaya dibakar dulu kalorinya ya. Yuk kita masuk yuk. Ada apa aja? Oke, yuk yuk yuk. Wah, tadi tuh lagi ngayal jalan-jalan sama Park Seo Joon. Eh,
Ujung-ujungnya balik lagi sama Pak Deal. Dijamin gak kalah seru kok dari pintu depan.
Aja udah kelihatan meriah. Area.
Lapangan parkir outdoor Tangcity Mall ini dihias ratusan lampion warna-warni, jadi tempat kumpul.
Keluarga sambil kulineran. Nah, ini nih tantangan nih. Alfian mau yang mana? Nanti saya ambil semuanya. Oke, ya kan?
Yang banyak aja pokoknya buat dibawa pulang. Oh, oke. Yang naik beneran saya nih. Kayaknya iya, takut ambruk nanti kalau aku yang naik.
Ini pengalaman baru sih buat saya. Kita dipakai.
Harness dan helm lalu berubah jadi capitannya. Kalau claw machine pada umumnya kan kita pakai
Bantuan mesin capit ya, susah tuh dapetnya. Harusnya sih yang ini gampang dan pasti dapat banyak.
Nggak usah sombong dulu, kuat nahan beban diri sendiri. Kalau alatnya sih dijamin kuat, angkat.
Alfian dan yang lain cuma bisa ketawain aja.
Tapi seru banget.
Lumayan lah hasilnya buat cemilan kita.
Wah, gimana rasanya?
Rasanya? Ternyata capek banget loh.
Beneran ini baru permainan pertama ya.
Bener-bener menguras tenaga.
Karena saya pengen hadiahnya, kita coba permainan ini ya.
Ada dart blaster dan ring a bottle.
Boleh, sekarang kita nembak dulu nih.
Sasarannya tapi bukan hati loh ya.
Tapi susunan gelas di depan.
Ya, di permainan ini kita gagal dan coba yang lain aja deh.
Tenang, masih ada cara lain.
Sekarang Alfian lempar ring merah ini sampai berhasil masuk ke leher botol-botol itu.
Terlihat mudah, tapi nyatanya susah.
Pantesan kita dikasih beberapa kesempatan.
Padahal berhasil masuk satu kali aja bisa dapet tuh boneka besar itu.
Yeay, beruntung nih kita.
Hiburan banget ya.
Bye.
Lintasan battery bike ini memang kecil, tapi cukuplah untuk sekedar berputar-putar.
Lagi pula kecepatannya terbatas.
Nggak bisa kebut-kebutan.
Seru juga balapan bareng sama keluarga ataupun teman-teman.
Udahan yuk mainnya.
Perut mulai keroncongan nih.
Wah, ternyata semakin sore semakin ramai ya di sini ya.
Semakin ramai dan ini semakin menggoda banget loh.
Karena aroma dari berbagai hidangan yang disediakan di 70 stand makanan ini luar biasa banget.
Di sini kita bisa menikmati lebih dari 70 jenis jajanan.
Itu loh pasar surganya kuliner yang lagi viral.
Karena kebetulan belum makan siang, saya pun menyusuri deretan penjual makanan.
Untuk mencari makanan yang menggugah selera saya.
Ini nih paling menggoda banget nih.
Lihat ini, cabenya sebegini banyak, ini pasti nampol habis kalau buat makan siang di acara siang kali ini.
Cobain ya kalau mau ngulek kayak apa ya.
Saat menyantap hidangan ayam penyet ini, Anda harus berhati-hati ya.
Banyaknya cabai yang digunakan untuk membuat sambal ini membuat rasanya sangat pedas.
Kalau Anda kurang suka pedas, boleh kok minta sambalnya dipisah saja dengan ayamnya.
Selain ayam goreng, di kedai ini Anda juga bisa menemukan jenis makanan lainnya.
Seperti ikan, bebek, tahu, dan tempe.
Kepedesan.
Saya cari yang manis-manis dulu ya.
Bisa kita lihat cara bikinnya.
Gimana sih Pak, ini sebetulnya pakai bahannya apa sih?
Bahannya gula aja direbus pakai warna khusus makanan.
Terus pasti warnanya dua ini ya Pak ya, hijau sama merah.
Dari nenek moyangnya kali.
Butuh keterampilan tangan dan imajinasi nih.
Kalau nggak buru-buru dibentuk, alhasil gagal karena adonannya akan dingin dan mengeras jadi kayak gini.
Ya ampun, inget banget masa sekolah, rasanya tetap sama.
Bukan cuma makanan dan camilannya.
Jajaran durian nantangin minta dibeli.
Pas banget nih, sekarang lagi musim.
Bahkan dalam sehari, satu stand bisa menjual rata-rata 100 butir dengan harga kisaran 90 sampai 100 ribu rupiah per kilogram.
Jenisnya beragam, dari petruk, baduy, sampai rahong seperti yang saya pesan ini.
Wow, isinya banyak dan gemuk gitu.
Udah ah, misi saya mau cariin Alfian yang seger-seger.
Pilihan saya jatuh ke koko pandan mojito dan dawet ireng ini.
Cara buatnya gampang.
Mojito terdiri dari soda dan sirup yang diberi potongan lemon.
Sedangkan dawet ireng sama seperti dawet lainnya.
Hanya warnanya saja hitam karena terbuat dari campuran bubuk arang padi.
kalo mau makan coba makan di sini
masaknya enak banget sih ya
Ditutup dengan makan-makan ya.
Dan kayaknya sih paling enak datangnya tuh sore ke malam ya.
Karena kan ini festival raya.
Lihat kan ada lampion-lampion di belakang.
Kalau malam pasti akan cantik banget, bagus.
Jadi sampai di sini petualangan kita dulu ya.
Nih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
nah kita makan dulu